Masya Allah, Mi.
Meni pedes pisan.
Masa api?
Sama bapak teh udah dibilangin jangan pedas-pedas.
Nanti sakit perut lagi.
Segini mah gak terlalu pedas.
Oh iya, nggak ada, Bang.
Abang menemu di mana?
Itu abang yang cabut.
Buat bikin duplikat.
Biar gak kayak kemarin, cari-carian.
Seger pisan yoh.
Tolong ambilin minum dulu ya.
Apa yang gak usah nanya mak dulu?
Emak udah pulang.
Udah, apa? Ya nggak usah nanya mak dulu.
Itu mah Bang Ojak mau bikin kunci serep.
Oh, seperti itu.
Ribu.
Mau nuker uang?
Buat bayar ojek.
Uang Laras kan 50.000.
Tadinya kalau nggak ada kembalian, kita mampir ke warung dulu.
Tapi kalau ada ya udah langsung pulang aja.
Kamu dari mana?
Oh, udah denger.
Cimot jatuh dari Metro Mini.
Hati-hati, Mas Pur.
Laras cuma kaget dengar berita Kak Cimot.
Ah, nggak apa-apa.
Orang cuma lecet dikit doang.
Yang di depan.
Iya, Pi, cobain atuh.
Masya Allah, Mi.
Meni pedes pisan.
Ulu ulu Tis, sama bapak teh udah dibilangin.
Iya, Mi. Nanti sakit perut lagi.
Segini mah gak terlalu pedas.
Duduk dulu dah.
Lah, mau ke mana lo?
Tadi gue di pangkalan ngasih unjuk duit gue kan?
Duit gue ada 50.000 kan?
Kenapa sekarang tinggal 40 ribu ya?
Mendingan sekarang balik lagi ke pangkalan.
Siapa tahu masih ada.
Nih.
bakti lalu an interact
wil lu boleh
buat gue dulu ya

Juga itu baru ketemu, gua nanya sama Sindin. Kagak apa-apa gimana maksud lo? Gua udah kagak perlu. Ngapa?
Gua udah pinjam sama tetangga kemarin. Erot, lu ngomong dong kalau udah kagak perlu. Jadi gua
Kagak repot-repot nyari itu barang ah. Lagian siapa yang nyuruh lu nyari? Ribet banget lu. Nih. Lu yang ribet.
Udah gue usahain. Nih, tadi Pipi udah telepon orang sedot WC. Apa?
Pipi udah telepon tukang sedot WC. Oh, tukang sedot WC. Iya. Udah ditelepon? Ya, katanya baru bisa.
Ya nggak apa-apa tuh, Pak, biar WC-nya cepet diurusin, biar nggak mampet. Ngapa lo? Pegel.
Golok pakai acara pegel lu. Namanya umur, Im. Kalau gue masih muda, segerobak gue masih kuat.
Yakin lo kuat segerobak? Ya kagak juga sih. Lagu.

Beli yang baru. Masih bisa dipakai, Im. Ngapain gue beli yang baru lagi? Emang dasar aja lo pelit.
Enak aja, lu yang medit. Apa meditnya gua? Nih, leher gua sampai kering. Kopi segelas aja.
Kagak ada. Kagak ada yang bikinin, Rod. Mantu gua lagi pulang kampung. Besan gua lagi.
Sakit keras. Masya Allah, di Jogja. Mudah-mudahan dah dia cepat sembuh. Iya. Lu aja bikinin kopi, Im.
Gogah. Ah. Emang lu rasanya orangnya males, Im. Lu yang males. Ngopi aja ke rumah gua lu.
Kagak ada yang kecilan duitnya. Emang kenapa? Kurang kembaliannya. Kurang berapa? 20 ribuan.
Kalau gitu, traktir gue aja. Enak aja. Tuker gorengan aja ya. Gorengan 20.000. Emangnya saya mau ngadain
Pengajian. Iya. Bobby, nanti mau kuliah di mana?